Terutama korban-korban yang sudah terkena.
Kita akan rawat, kita akan pastikan ada penyewaan rumah buat mereka.
Dan mendorong, membantu kehidupan mereka untuk beberapa bulan ke depan sampai ada kepastian keputusan lainnya.
Kita akan membuat buffer zone atau wilayah aman.
Di sekitar kilang-kilang Pertamina, tidak hanya tentu di Pelumpang, tapi ada di Balongan ataupun di Semarang.
Tetapi khususnya yang di Plumpang kurang lebih jaraknya 50 meter dari tentu pagar.
Dan tentu ini menjadi solusi bersama yang kita harap dukungan pemerintah daerah dan juga tentu masyarakat.
Karena keamanan menjadi hal yang prioritas untuk kita semua.